Kalau mau tertib, duduk.
Karena kabarnya kabar gembira.
Bersedia hadir di sini.
Ibu Susi serius.
Jadi Bu Susi.
Jadi saya informasikan.
Dengan mengucap bismillah.
Melaut lagi tanpa batasan waktu.
Jadi tadi teman-teman dengan negosiasi ya, negosiasi yang cukup lama ya, dan Cantra.
Dari Bapak Presiden boleh melaut lagi, ya. Tadi saya minta bukti surat. Kalau tidak bukti surat,
Pak Presiden sendiri yang menyampaikan. Karena ada tamu akhirnya Bu Susi. Tapi ya, dengarkan, tidak boleh nambah kapal.
Ikut wakil kita. Jadi diperpanjang tanpa batasan waktu, tapi tidak boleh menambah kapal. Itu yang pertama. Yang kedua.
Mati. Baik, Kita ikut wakil kita. Interupsi. Kita aja sudah bersyukur. Cantrang bisa. Siapa? Siapa? Lagi. Siapa? Tanpa batasan. Ya. Bapak dan Ibu semua yang hadir hari ini, keputusan tadi tolong dihormati. Saya tidak mau ada kapal cantrang ilegal, tidak punya ukuran, ukurannya.
Perlu bantuan kredit perbankan, ayo maju ke bupati, datang ke KKP. Tapi semua harus berniat.
Beralih alat tangkap. Setuju? Oh, harus. Yang kedua, kalau nggak setuju tak cabut lagi. Kan katanya sampean mau jaga Pak Jokowi toh. Kalau Pak
Kalau sampean nanti bandel terus.
Nelayan tradisional marah Pak Jokowi kan juga susah.
Jadi tolong kompromi ini dipatuhi.
Yang kredit macet juga akan dibantu.
Tapi tidak boleh bohong ukuran kapal.
Kalau masih ada yang bohong, tahun depan ditenggelamin. Ya, gitu ya. Oh.
Saya ingin Anda-Anda menguasai laut Indonesia. Kapal-kapal ikan.